Harus kamu basmi, tapi dia, Jal. Wanita itu dulu yang membakar aku dan membakar.
Tanganku, lawan dia, Jang. Lepas, lepaskan saya. Enggak bisa, Non. Ini bukan kehendak saya.
Perasaan kemarin nggak ada.
Jangan-jangan lubang ular.
Nggak ada apa-apanya kok.
Bekas kabel lampu taman kali.
Wah, kayaknya minum es kelapa enak nih.
Oh, masa gini hari minum es kelapa, Non?
Buat ntar siang, Jang, pulang kuliah.
Dompet gue ketinggalan lagi. Ah.
Kok cepet banget metiknya?
Lu kasih es, terus taruh di kulkas.
Sesuatu telah terjadi.
Kenapa nih tangan?
Nanti kamu beresin bekas sarapan anak-anak ya.
Itu kalungnya bagus, Bu.
Ya jelas bagus dong.
Pemberian almarhum Bapak.
Nanti beresin ya.

nah aku kukus eirmu ngomong
iya makasih mondek
Lapar kali ini tangan.
Halo, siapa ya? Ini siapa? Loh, gimana sih? Kamu kan telepon saya. Bukan, ini.
Yang mencet-mencet nomor. Jangan main-main sama saya ya. Kalau kamu mau bercanda, akibatnya bisa.
Fatal. Saya nggak bercanda kok. Awas ya, saya bisa melacak rumah kamu dengan mudah.
Sepertinya saya pernah kenal nomor lokasi rumah ini. Kamu ini apa sih? Aduh.
Siapa yang kamu telepon? Siapa?
Kayak ada suara motor.
Loh, kok sudah ada yang gali?
Masih terkubur di sini.
Tapi di mana potongan tangan itu ya?
Cari siapa, Mbak?
Maaf, apa ini masih rumah kontrakan?
Oh, bukan. Ini udah ditempatin sama yang punya rumah.
Terus yang tinggal di sini dulu ke mana ya?
Jangan ketus kamu ya. Kamu tahu kamu berhadapan dengan siapa?
Dan mendingan kamu sekarang pergi cepetan daripada nanti saya telepon polisi loh.
Ye, malah diem aja.
Dia memegang cincin yang aku temuin tadi siang di halaman rumah depan.
Aku nggak merasa tuh kehilangan cincin.
Itu bukan cincin sembarangan.
Cincin itu dari masa lalu.
Nah, aku ngeliat tadi siang cincin itu ada di sepotong tangan.
Apa, Ros? Ada sepotong tangan make cincin.
Terus ditanam di halaman depan rumah?
Ya, kayaknya sih begitu.
Tapi cerita sebenarnya aku juga nggak tahu.
Ih. Cewek yang tadi itu nanyain yang kontrak rumah dulu tuh siapa gitu.
Mungkin ada hubungannya kali ya.
Serem juga ya rumah ini.
Kamu harus bisa membalaskan dendamku.
Aku pinjam tanganmu doang. Aku sudah tidak berdaya.
Tanganku dipotong sama si perempuan pembunuh hanya gara-gara aku mengambil cincin berliannya.
Tanganku dipotongnya dan dikubur di halaman depan.
Terus badanmu ke mana?
Badanku dibakar, abunya ditebar ke laut. Aku ingin kamu balaskan dendamku.
Jangankan membunuh orang.
Ngebunuh semut aja saya nggak pernah.
Ah, sekarang kamu harus biasakan.
Membunuh itu kan soal kebiasaan saja.
Ngawur kamu, kebiasaan kau membunuh.
Enggak, saya nggak punya keturunan jadi pembunuh.
Enggak, kamu salah alamat. Salah alamat kamu.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Yang ngontrak di rumah ini dulu itu seorang artis.
Bukan seperti yang kalian tanyakan.
Emangnya ada apa sih?
Ah, enggak kok, Bu. Sekedar nanya aja.
Tapi kira-kira temen artis itu ada yang jahat nggak sih, Bu?
Ya mana ibu tahu, namanya juga orang ngontrak.
Ada apa sih? Kok kalian nanyanya mendetil amat?
Apa ada yang aneh di rumah ini?
Apa kalian udah nggak betah?
Enggak kok, Bu.
Kita cuma pengen tahu sejarah rumah ini aja.
Ibu tenang aja deh, nggak usah sensitif gitu.
Ya udah kalau begitu.
Tapi kalau ada apa-apa harus bilang sama ibu ya.
Nggak boleh rahasia-rahasian loh.
Gurunya udah ketemu?
Nggak ada, Ros.
Yang ada malah si Ujang lagi ngupas mangga.
Iya, masa anak seimut itu bisa jadi jahat?
Ros, sometimes telepati kamu itu lama-kelamaan jadi ngawur ya.
Enggak kok. Orang tadi aku ngeliat tangan megang pisau di sini, di rumah ini.
Tapi apa?
Telepatiku mulai ngawur ya.
Emang pembunuh si Ujang. Ujang emang pembunuhnya.
Kamu jangan ikut-ikutan ngawur deh, Ron.
Ujang, Ujang itu.
Tubuh Ujang dimasukin roh.
Dan roh itu
Roy itu memang membalas dendam.
Dan kalian adalah korban awalnya.
Jadi kalian harus menyelamatkan diri, juga menyelamatkan Ujang.
Kasihan Ujang. Aduh.
Aduh, tapi caranya gimana, Ron?
Kalian kalau soal pemecahan masalah selalu nanya aku.
Kreatif dikit, cari pemecahan sendiri.
Gimana sih dikit-dikit Ron, dikit-dikit Ron.
Lepas, lepas, lepas. Aduh, Tuhan.
Duran, kenapa sih kamu sangat sensitif? Lagi dapet ya?
Udah.
Daripada ribut, mendingan bantuin Ujang. Kasihan tuh Ujang.
Ya udah, sekarang kalau ketemu tangan Ujang, siram pakai air cabai.
Ingat, air cabai bukan air jengkol, oke?
Kau yang telah menyusup ke tangan anak ini.
Sekarang kau harus mati dan akan aku bakar.
Lebih baik potong aja di tangan saya daripada saya yang dibunuh.
Saya akan potong tanganmu. Saya hanya butuh tanganmu saja.
Aduh, seandainya kemarin saya nggak ngerogoh lubang itu.
Pilih aku potong atau aku tembak?
Aduh, enggak dua-duanya, Non. Aduh.
Bukan aku yang harus kamu basmi, tapi dia, Jal.
Wanita itu dulu yang membakar aku dan membakar tanganku.
Ini kehendak tangannya.
Aduh, kalau kehendak saya sih maunya meluk.
kita berhasil nus
Enggak, Jang. Tadi kita lagi nyari pembunuh.
Pembunuh? Masa sampai ke sini-sini?
Cewek siapa? Udah deh, Jang, mendingan.
Ngejar nyamuk sampai ke sini, kayak nggak ada kerjaan aja.
Ini. Jangan-jangan saya diapa-apain nih. Ya ampun, mudah-mudahan kehormatan saya masih ada.
Tangan pegel-pegel nih.
Aduh, aduh perih. Aduh, benar-benar mau ngerjain nih. Aduh.
Aduh, untung saya keburu bangun.